Kepolisian daerah Jawa Timur terus menyelidiki amblasnya Jalan Raya Gubeng.
Yang diduga disebabkan kesalahan konstruksi proyek basement Rumah Sakit Siloam.
Setelah memeriksa 36 orang saksi, polisi kini mendalami pelanggaran 5 undang-undang.
Dalam peristiwa amblesnya Jalan Gubeng ini.
Kasus amblasnya Jalan Raya Gubeng akibat kesalahan konstruksi proyek basement.
Salah satu rumah sakit swasta kini diambil alih dan ditangani Polda Jatim.
3 hari setelah kejadian, penyidik telah memeriksa sebanyak 36 saksi.
Para saksi antara lain dari perusahaan konstruksi yang melakukan pengerjaan.
Dan sejumlah saksi ahli di bidang teknik bangunan serta ahli geologi.
Dari hasil pemeriksaan sementara, polisi menyebut ada kemungkinan.
Dugaan perbuatan melawan hukum dalam peristiwa ini.
Unsur kelalaian dan kesalahan konstruksi bangunan diduga kuat.
Menjadi penyebab utama amblasnya Jalan Gubeng.
Ya, untuk Gubeng saat ini masih dalam proses penyelidikan.
Kita masih mengumpulkan bukti-bukti.
Karena memang berkait dengan proses penanganan yang kita lakukan.
Walaupun dalam tahap penyelidikan kita sudah dapat menyimpulkan.
Adanya perbuatan melawan hukum di sini.
Dan kita saat ini sedang bekerja keras untuk mengumpulkan.
Saat ini masih 34 saksi.
Insya Allah hari ini akan berkembang lagi.
Penambahan jumlah saksi yang akan memberikan keterangan berkaitan dengan peristiwa ini.
Untuk membuktikan perbuatan melawan hukum ini,
Polda Jatim kini sedang mendalami 5 undang-undang.
Yang diduga dilanggar dalam kejadian amblasnya Jalan Raya Gubeng.
Lima undang-undang ini antara lain Undang-Undang Jalan,
KUHP, Undang-Undang Jasa Konstruksi, Undang-Undang Bangunan dan Gedung.
Menurut Kabid Humas Polda Jatim, Kombes Pol Frans Barung Mangera,
Pihaknya memastikan akan menuntaskan kasus amblasnya Jalan Raya Gubeng.
Sebab kejadian ini telah menimbulkan kerugian masyarakat.
serta ada yang menyebabkan
Adanya fasilitas negara yang rusak.
Sehingga kita menyimpulkan bahwa ada beberapa undang-undang.
Yang memang harus kita combine dalam rangka kita merumuskan.
Ini kelalaiannya menyebabkan daripada kerugian negara itu.
Lima undang-undang ini yang menjadikan nantinya Polda Jawa Timur melandaskan.
Hari ini kita tarik ya, kita satukan penyidikan di Polda Jawa Timur.
Dalam rangka menyatukan dan konsolidasi.
Sekaligus juga mempermudah hubungan.
Tata cara kerja daripada penyidikan ini.
Sementara itu, Pemkot Surabaya terus mempercepat perbaikan Jalan Raya Gubeng.
Dengan melakukan pengurukan pasir batu hingga 1.800 truk.
Pemkot menarget seminggu ke depan Jalan Raya Gubeng sudah bisa difungsikan kembali.
Lukman Rozak, Surabaya.